Untuk memeriahkan konferensi perkotaan di Prepcom 3 UN Habitat,
Pemerintah Kota Surabaya menggelar lomba balap perahu naga di Sungai Kalimas.
Lomba yang berlangsung meriah ini diikuti oleh puluhan tim.
Mulai dari TNI, mahasiswa, serta masyarakat umum. Perlombaan perahu naga ini digelar di Sungai Kalimas,
Senin sore untuk memeriahkan konferensi perkotaan Prepcom UN Habitat 3 yang berlangsung di Surabaya. Balap perahu naga yang juga merupakan agenda tahunan dari
Pemerintah Kota Surabaya ini diikuti oleh 26 tim yang terdiri dari berbagai tim dayung perahu naga.
Seperti dari TNI, komunitas atau klub, pelajar, serta mahasiswa dan umum.
Mengambil start dari area Taman Prestasi Skatepark.
Dan finish di Monkasel Kalimas Surabaya.
Para peserta menempuh jarak 200 meter membelah Sungai Kalimas.
Perlombaan ini selain untuk memeriahkan Prepcom UN Habitat 3 dan Festival Kalima Surabaya.
Juga untuk memberi ruang para komunitas perahu dayung naga.
Agar bisa bersaing di balapan dayung perahu naga nasional.
Di zaman kejayaan Majapahit terdahulu adalah sarana sungai menjadi alat transportasi.
Sekarang bagaimana kita menjaga lingkungan hidup.
Menjaga lingkungan sungai ini kita isi dengan berbagai macam kegiatan.
Olahraga dan juga sebagai sarana untuk rekreasi.
Puncak final dari balap dayung perahu naga ini.
Rencananya akan dilangsungkan pada tanggal 27 Juli 2016 mendatang.
Bertepatan dengan penutupan Prepcom UN Habitat 3.
Selain sebagai ajang hiburan, diharapkan perlombaan ini bisa mencetak bibit-bibit baru.
Dari cabang olahraga dayung perahu naga.
Wahyu Pratama, Surabaya.